Meski demikian, ia tidak menampik bahwa ada kemungkinan masyarakat.
Tumbuhan-tumbuhan ini bak bahan bakar bagi si jago merah.
Mungkin kalau di sini kan belum ketahuan nih kalau yang titik kita.
Tetapi sepanjang pekerjaan tadi bisa dilakukan dari rumah maupun sekolah.
Kalau kita lihat komposisinya, Bu Mega juga sama-sama nasionalis.
Belakang.
Jadi bukan gerbong terakhir tapi pasangan terakhir gitu ya.
Nah, itu kan dia kayak huruf I.